Dalam Peraturan Otoritas Jasa Keuangan Nomor 35 Tahun 2018 mendapat reaksi beragam di masyarakat.
Bahkan disinyalir aturan ini bertabrakan dengan semangat mengurangi kemacetan dan polusi udara.
Karena kendaraan bermotor di beberapa wilayah Indonesia.
Namun di satu sisi, otoritas harus mendorong pertumbuhan industri kendaraan dan pembiayaan.
Bagi Anda calon pembeli kendaraan bermotor, tentu tidak asing dengan istilah DP ringan, DP ceper, ataupun uang muka ringan.
Nah, dalam Peraturan Otoritas Jasa Keuangan Nomor 35 Tahun 2008.
Kita sebagai pelaku bisnis otomotif ya cukup senang dengan adanya kebijakan.
Dengan bisa DP murah, kalau saya mengatakan tidak DP 0.
Tapi DP murah.
DP murah ataupun DP, ya kalau kebijakannya kan DP 0.
Akhirnya market agak sedikit tertekan ya karena perlakuan DP.
Karena memang masyarakat Indonesia ini, terutama di customer kami, customer Toyota itu.
Biusmal menjelaskan, di awal tahun ini, market agak tertahan karena proses pemilu.
Menurut data Asosiasi Perusahaan Pembiayaan Indonesia,
Akan tetapi, di awal November
Kenapa agak sulit untuk tumbuh?
Ada beberapa faktor di 2018.
Pertama, penjualan mobil sendiri pun sudah cukup panjang dan cukup lama di kisaran 1,1 juta.
Flat, tidak tumbuh.
Kedua, penjualan itu mobil baru.
Penjualan motor juga turun dari angka 7,8, 7,9 juta.
mungkin lebih dari delapan juta seingat saya dua ribu sebelas
Turun terus sampai level yang terendah di 2017 kemarin di kisaran 5,8 juta.
Nah, 2018 itu sudah naik.
Pemerintah dan OJK belum senang dengan pertumbuhan penyaluran kredit di 2018.
Nah, pembiayaan IKNB khususnya yang hampir mirip bisnis model dengan perbankan adalah multifinance.
Finance ini sebenarnya dari kapasitas ya, kapasitas sumber dananya itu sebenarnya lebih baik daripada penyalurannya.
Seingat saya 2018 itu pertumbuhannya lebih besar masuk dana ketimbang menyalurkannya.
Tiga hal ya yang terkait.
Pertama itu soal kaitan dengan dorongan untuk pertumbuhan ekonomi.
Yang kedua itu soal.
Gerakan untuk bisa menyehatkan perusahaan pembiayaan.
Yang ketiga itu soal transportasi ya.
Nah, menurut saya ini tiga hal ini harus kita lihat.
Apakah satu dan lain hal itu melakukan trade off ya, meng-offset.
Kita tahu bahwa insentif untuk pembiayaan kendaraan selalu men-trigger pertumbuhan yang lebih tinggi.
POJK itu saya kira belum cukup bisa memberikan penjelasan kepada publik ya.
Soal yang ketiga ini terutama.
Danang menambahkan, proyeksi penjualan kendaraan bermotor tahun 2019 diperkirakan lebih dari 8%.
Hal ini tentunya berimbas pada kenaikan konsumsi bahan bakar sekitar 9%.
Serta pengurangan kecepatan di jalan raya 10%.
Agung Happy, Iman Firmansyah, Jakarta.